Ngapain lo ke sini?
Gue mau ketemu sama lu.
Dah, tunggu dulu, tunggu.
Tunggu, tunggu dah, tunggu dah.
tunggu dulu tunggu
Ngapain sih lo emang gak tau diri banget sih.
Gitu banget sih sama laki sendiri.
Oh, laki sendiri.
Laki siapa, laki orang?
Bukannya gitu dah.
Mah, kenalin Meka.
jangan pilihin hadiah buat mama
Jadi rupanya kamu pacari anak saya ya?
Mama nggak setuju.
Kamu pacaran dengan perempuan yang selalu bikin sial Mama.
Bimo gak ngerti.
Setiap ketemu perempuan ini,
Mama selalu kena sial.
Dan dia baru aja Mama pecat karena udah ngerugiin laundry kita.
Pokoknya sampai kapan pun Mama gak akan setuju hubungan kamu dengan dia.
Kenapa jadi kayak gini?
Ternyata mamanya Bimo itu.
Kamu denger kan?
Saya nggak akan menerima kamu menjadi pacar anak saya.
Maaf, ini barangnya ketinggalan.
Oke, makasih ya.
Aku gak sudi nerima pemberian dari perempuan itu.
Mama kenapa sih gak suka sama Meka, mah?
Mereka itu gadis yang baik, Ma.

Itu nggak sederajat sama kita, sayang.
Mama gak suka sama Meka.
Karena dia gak sederajat sama kita.
Meskipun Mama gak suka sama Meka, Ma.
Tapi Bimo akan tetap cinta sama Meka, Ma.
Dan Bimo akan buktiin ke Mama.
Bahwa Meka adalah gadis yang tepat buat Bimo.
Tapi sampai kapan pun juga.
Mama gak akan pernah merestui hubungan kalian.
Yang bener.
Ternyata ibu tinggal di sini.
Gue harus jemput Aida.
Ngapain lu ke sini?
Gue mau ketemu sama lu.
Dah, tunggu dulu.
Ngapain sih lo emang gak tau diri banget.
Gitu banget sih sama laki sendiri.
Oh, laki sendiri.
Lu ke mana laki siapa laki orang?
Bukan gitu dah. Terus apa?
Ngapain sih, Bang?
Lu ngapain lagi sih nyariin gue ya?
Lu sana tuh sama cewek lebih mudaan.
Udah, lu dengerin gua dulu dong.
Cewek itu bukan siapa-siapa kok, Da.
Gue tau gue salah, Da.
Lu boleh pukul gue deh.
Gak apa-apa, Da.
Gue tetap cinta mati sama lu, Da.
Aduh, apaan sih abang?
Gue bakal berubah kok.
Gue bahagiain lu.
Dulu kamu juga ngomongnya begitu.
Ibu gak mau ya kamu nyakitin Aida.
Aida cuma salah paham kok, Bu.
Aku nggak mungkin nyakitin hati Aida, Bu.
Dah, lu jangan gitu dong, dah.
Gue butuh lu, dah.
Kamu gak denger apa?
Sekarang kamu pergi.
gak mau bu
Kohar kan udah nyakitin kamu, Aida.
Lu emang istri yang soleha dah.
Ya udah, masakin ya.
Makasih ya, Da.
Tumben jam segini datang.
Penampilan kamu juga beda lagi.
Apa ada masalah?
ntar ya pak

nanti kalo misalkan dia mau dateng kesini
Pak.
Nanti kalau misalkan Bimo datang ke sini.
Bilang saja.

Ya udah nggak.

Ini belum jam kerja saya.
Tapi saya boleh di sini kan, Pak?
maka aku mau dateng ke sana
Soalnya saya nggak tahu mau ke mana lagi.
Ya udah gak apa-apa, Meka.
Yang penting kamu tenangin diri kamu dulu.
yang penting kamu tenangin diri kamu dulu
ini kan jam kerja kamu juga masih lama

Kalau gitu saya ganti baju dulu ya, Pak.
Meka gak mau nerima telepon gue.
Gue harus bisa nemuin dia.
Apa pun yang terjadi.
Aku gak pantas makeup kayak gini.
Karena aku emang gak sepadan dengan Bimo.